Sejumlah tersangka kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Diperiksa penyidik di gedung Bareskrim Polri pada Rabu.
Para tersangka yaitu istri Verdi Sambo, Putri Candrawati.
Dikonfrontir dengan tiga orang tersangka lain.
yaitu Baradae, Bribka Riki, Kuat Ma'ruf.
Serta satu orang saksi bernama Susi, ART keluarga Sambo.
Mereka diperiksa terkait kronologi kejadian pembunuhan Brigadir Yosua.
Kondisi kesehatan Ibu Putri tidak stabil.
Sehingga kami mengajukan permohonan itu.
ya alhamdulillah saat ini penyidik menabungkan perumahan itu
Mengabulkan permohonan kami. Pak menegaskan berarti konfrontir itu.
Bukan hanya Magelang aja ya.
Semua terkait juga dengan konfirmasi rekonstruksi kemarin.
Terkait tidak ditahannya Putri pasca pemeriksaan,
Arman menambahkan, kliennya masih belum stabil.
Serta memiliki seorang anak kecil.
Pasca diperiksa di Bareskrim.
Rabu malam, pengacara Baradae, Roni Talapesi menyatakan.
Kliennya tetap konsisten pada kronologi yang telah ia tuangkan dalam BAP.
Ketika dikonfrontir dengan tiga tersangka lainnya.
Terkait dengan perbedaan adegan saat rekonstruksi.
Roni menyatakan siap membuktikannya di proses persidangan.
Roni menambahkan kondisi Baradae saat ini masih trauma.
Bahkan Baradae sempat bergetar saat memerankan beberapa adegan rekonstruksi.
Pas di TKP juga kan setelah.
Melakukan reka penembakan itu kan klien saya sempat duduk.
Itu tangannya gemetar.
Setelah penembakan, mereka penembakan.
Klien saya sudah sampaikan.
Tapi kalau ada pihak dari Pak FS berkeberatan.
Akhirnya kan menjadi ada peran pengganti ya.
Senada dengan ini, Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik menyebut.
Ada satu adegan yang belum sinkron dalam peragaan ulang penembakan Brigadir Yosua.
Ya, ini detik-detik penembakan Yosua.
Taufan menilai hal esensial yang tidak sinkron adalah.
Siapa saja yang menembak Yosua.
Barada Eliezer bersaksi bahwa Ferdy Sambo turut menembak Yosua.
Namun pada rekonstruksi Selasa kemarin,
Sambo menyebut tidak ikut menembak Yosua.
Klaim pribadi ini merupakan hak tersangka.
Nantinya penyidiklah yang akan menentukan runtutan peristiwa.
Beserta peran dari masing-masing tersangka.
Richard mengatakan bukan hanya dia yang nembak, tapi juga FS.
Sementara yang satunya lagi, enggak, saya cuma menyuruh dia.
Itu kan perbedaan yang cukup substantif ya.
Ya silakan masing-masing pihak berbeda.
Itu kan hak mereka di dalam rekonstruksi.
Nanti di pengadilan juga.
Mereka juga punya hak untuk membantah misalnya kan.
Membuat keterangan yang lain.
Tapi kan hakim akan memutuskan berdasarkan tuntutan yang dibuat oleh jaksa.
Dari mana tuntutan oleh jaksa itu? Dari penyidikan polisi.
Karena itulah Ahmad menambahkan.
Polisi perlu memperkuat penyidikan.
Agar dalam persidangan, seluruh konstruksi yang disusun penyidik.
Bisa diterima oleh hakim.
Komnas HAM juga telah selesai memeriksa sejumlah pihak.
Yang terlibat dalam kasus ini.
Dan siap menyerahkan laporan rekomendasi.
Kepada Mabes Polri pada Kamis.
Tim Liputan CNN Indonesia.